Masih tentang kasus cybercrime, puluhan warga negara asing digerebek tim gabungan Polda Bali dan Kepolisian Tiongkok.
Di sebuah villa mewah di kawasan Kuta, Bali, Sabtu sore.
Sementara di waktu yang sama, Polda Metro Jaya melakukan penggerebekan sebuah rumah mewah di kawasan Pondok Indah, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Komplotan ini diduga terlibat kasus cybercrime yang melibatkan jaringan di Surabaya, Bali, dan juga Jakarta. Sebuah villa mewah di Jalan Puri Bendesa, Kuta Selatan, Bandung, Bali yang dihuni 28 warga negara asing.
Petugas Ditreskrimsus Polda Bali bersama polisi Tiongkok. Para warga negara asing ini diduga terlibat kasus cybercrime yang melibatkan jaringan di Tiongkok dan Indonesia. Penggerebekan ini juga sempat mengejutkan warga sekitar yang sebagian besar merupakan penghuni villa yang disewa warga negara asing lainnya. Kita dikasih info oleh dari aparat ke lingkungan bahwa ada penggerebekan di sini, langsung kita dijemput ke rumah. Artinya diajak untuk di sini menyaksikan ada. Kalau villa-villa ini sudah tertutup dia. Kita pun di sini sudah adakan sidak, sidak penduduk, penertiban penduduk, tapi karena tertutup, mustahil kita harus sampai dobrak segala macam. Kalau kita Dari 28 warga asing ini diketahui 18 warga Tiongkok dan 10 lainnya warga Taiwan. Petugas juga mengamankan 3 orang WNI yang diduga membantu para warga asing tersebut. Sementara terkait jaringan yang sama, Polda Metro Jaya melakukan penggerebekan sebuah rumah mewah di kawasan